Alhamdulillah, ibu sudah sadar.
Aduh, Ibu sakit sekali, Pak.
Kepala ibu sakit.
Ibu pasti akan sembuh.
Ibu sudah mengeluarkan darah banyak sekali.
Tapi Dasar pelacur, dikasih hidup senang gak mau. Sekarang rasain jadi.
Gelandangan. Adit. Pak Yusuf kenapa?
Karena aku nggak mau diajak nikah sama dia.
Dasar orang tua gak tau diri.
Biar aku yang urus dia ya.
Nggak usah, Dit, nggak usah.
Percuma, semuanya udah lewat.
Tapi sekarang ibu sama Intan mau tinggal di mana?
Kalian kan nggak punya keluarga di sini.
Kamu juga nggak tahu Dit bakalan tinggal di mana.
Intan, tapi ibu kamu lagi sakit.
Nggak apa-apa, Nak. Ini cuma batuk biasa.
Sini, sini, biar aku yang bawa. Berat.
Ya, untuk sementara kamu sama ibu tinggal di masjid dulu ya.
Nanti aku bakal bilang sama pengurus masjid.
Makasih ya, Nak Adit.
Maaf ya udah ngerepotin.
Enggak. Kamu sama sekali nggak ngerepotin aku.
Ya, cuma ini yang aku bisa lakuin buat kamu.
Nanti setelah dari sini, aku baru pikirin kamu harus ke mana.
ya yaudah masuk
Masuk.
Ibu di rumah sakit, Mas.
Ibu kan kecelakaan, Mas.
Bapak udah ada di rumah sakit udah dari tadi, sebaiknya Mas buru-buru aja langsung ke rumah sakit.
Mas, cepet Mas. Mas ke rumah sakit sekarang ya, Mas. Cepet, Mas.
Luka istri Bapak sangat parah dan banyak mengeluarkan darah.
Jadi sebaiknya Bapak cepat mencari donor darah, Pak.
Kami harus mencari donor darah ke mana, dok?
Pertama, Bapak kumpulkan dulu orang-orang dari keluarga Bapak.
Setelah itu, kalau tidak ada, Bapak cari golongan darah ke PMI, Pak.
Karena golongan darah Bapak itu tidak cocok dengan Ibu, maka tidak bisa diberikan.
Pak, Pak, Pak.
Kalau gitu sekarang saya kumpulkan teman-teman saya, Pak.
Siapa tahu darahnya ada yang cocok dengan ibu dan mereka bisa menyumbangkannya, Pak.
Iya, Dit. Cepet, Dit, cari ya, Dit.
Lindungilah istri saya, ya Allah.
Intan, tadi sore ibu aku kecelakaan.
Dan sekarang dia butuh donor darah.
Ya Allah, bagaimana keadaannya, Nak?
Saya nggak tahu. Sekarang lagi ditangani sama dokter.
Dan ibu saya butuh banget banyak darah, Intan.
Kamu bisa bantu?
Saya bisa aja, tapi saya nggak tahu cocok apa enggak.
enggak penting enggak penting
yang penting sekarang kamu ikut aku ke rumah sakit
Aduh, gimana ya?
Pergilah, nak. Siapa tahu kamu bisa bantu ibunya Adit.
Ibu gak apa-apa?
Enggak, Ibu nggak apa-apa.
Ya udah deh, Intan pergi ya, Bu. Janji nggak akan lama.
jangan lupa jangan lupa
Apa darah Intan cocok dengan darah istri saya?
Alhamdulillah cocok, Pak.
Sekarang kita doakan saja semuanya berjalan dengan lancar.
Selamat ya, Pak. Selamat.
Terima kasih, dokter.
Pak, alhamdulillah, Pak. Semoga ibu cepat sembuh ya, Pak.
Iya, Dit, bagus. Kita doakan saja.
Ya Allah, semoga ibu hamba cepat pulih kembali.
Terima kasih, Intan.
Alhamdulillah, ibu sudah sadar.
Aduh, Ibu sakit sekali, Pak. Kepala Ibu sakit.
Ibu pasti akan sembuh. Ibu sudah mengeluarkan darah banyak sekali.
Tapi alhamdulillah ada yang sudah menyumbangkan darah buat ibu.
Pak, siapa orangnya?

Intan.
ini orang ibu
Ya. Ibu suka menghina kamu sama ibu kamu.
Allah telah menyadari ibu. Hati kamu tulus sekali, Intan.
Oh ya Intan, Ibu titip Adit ya.
Adit nggak salah milih kamu sebagai pacarnya.
Iya, makasih, Bu.
Ya udah ibu gak usah mikir macem-macem.
Yang penting ibu cepat sembuh ya.
Udah kalau gitu Intan pamit pulang.
Iya, Intan. Sekali lagi terima kasih ya.
Salam buat ibu kamu. Insya Allah nanti kalau ibu sudah sembuh, nanti kami akan silaturahmi ke rumah kamu.
Iya, makasih, Pak.
Pak, sekarang Intan sama ibunya udah diusir dari kontrakannya Pak Yusuf.
Sekarang mereka tinggal di masjid.
Adit, cepat kamu selesaikan. Atau kamu cari kontrakan lain, nanti biar kami yang bayar.
Sebagai ungkapan rasa terima kasih kita karena Intan sudah mau menyumbangkan darah buat ibu.
Iya betul, Adit. Kasihan ibunya Intan.
Iya, Bu. Kalau gitu sekarang saya permisi dulu.
Terima kasih banyak. Terima kasih, Intan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
terima kasih intan
Ibu bangun, Ibu.
Ibu bangun, Ibu jangan tinggalin Intan.
Ibu kamu meninggal dengan tenang. Ibu.